Sebuah bus Transjakarta Gandeng Koridor 5 Kampung Melayu Ancol tertabrak kereta api di pintu perlintasan kereta Mangga 2, Jalan Gunung Sahari, Jakarta Pusat, Kamis pagi.
Proses evakuasi bus Transjakarta ini berlangsung selama 4 jam.
Bus Transjakarta Scania warna biru putih tersebut tertabrak kereta api Senja Utama Solo saat bus tengah melintas dari arah Gunung Sahari menuju Ancol.
Akibat kecelakaan ini, sopir bus Transjakarta menderita luka parah dan langsung dilarikan ke Rumah Sakit Husada, Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Bus Transjakarta ini sempat terseret dan terjepit di jembatan jalur kereta dan hampir masuk ke dalam Sungai Gunung Sahari.
Petugas sempat mengalami kesulitan saat mengevakuasi bus Transjakarta ini lantaran sebagian badan bus terjepit.
Proses evakuasi bus Transjakarta memakan waktu sekitar 4 jam setelah petugas Dinas Perhubungan bersama pihak kepolisian Laka Lantas Metro Jakarta.
Utara mengerahkan 3 mobil derek dari Laka Lantas Metro Jakarta Utara dan satu mobil crane dari Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Akibat kecelakaan ini, arus lalu lintas dari arah Senen menuju Ancol dan arah sebaliknya mengalami kemacetan yang panjang.
Perjalanan kereta api pun sempat terganggu.